Sayang banget sama ibu. Ibu juga sayang. Ya Allah. Terima
Kasih ya Allah. Kau memberikan anak kepada hamba.
Ngeliat si Endang. Astagfirullahaladzim. Kursi roda. Buat adikku Endang. Ya Allah. Uang. Lo udah di sini gue. Apa sih? Endang. Endang.
Dim, itu dikasih siapa, Dim? Nggak tahu.
Enda, lihat, lihat sayang. Ada kursi roda buat kamu. Ini dari siapa, Bu? Ibu juga nggak tahu.
Ini pasti dari Allah.
Alhamdulillah, terima kasih ya Allah.
Atas semua bantuan.
Dengan uang ini, ibu bisa membayar semua.
Semua hutang ibu sama Bu Wiryo.
Biarlah rahasia ini cukup gua dan mamah yang tahu.
Yang penting Endang dan Ibu Giah bisa bahagia.
Tadi malam gue pakai HP-nya Raka nggak bilang-bilang.
Dosa nggak ya?
Biarin aja deh.
Mereka tuh seneng tuh ya kan?
Iya, gue juga seneng kok kalau ngeliat mereka bahagia, Dim.
Alhamdulillah ya, Bu.
Akhirnya Endang bisa juga sholat tarawih di masjid.
Alhamdulillah, Allah sudah memberikan berkahnya kepada kita.
Sebentar ya, Ibu tutup pintu dulu.
Nanti sholat subuh kita sholat di masjid juga ya.